Keluarga anak buah kapal tunda Charles Redgar Frederick Lahiwu melakukan ibadah syukur atas kembalinya Edgar dari sandera kelompok bersenjata di Filipina.
6 ABK TB Charles termasuk Frederick tiba di Pelabuhan Semayang Balikpapan pada Sabtu pagi dan akan dipulangkan ke kampung halaman masing-masing.
Ibadah syukur dilakukan pada Minggu pagi di PDK Malalayang, Manado.
Selain melakukan ibadah syukur, keluarga Redgar Frederick juga berdoa untuk keselamatan 7 ABK lainnya yang kini masih disandera kelompok bersenjata di Filipina.
Sungguh luar biasa, tidak dapat diungkapkan rasa syukur kepada Tuhan karena apa yang telah terjadi ini semua itu karena campur tangan Tuhan.
Masih di karantina dan menunggu bahwa dia mau ke Manado, tapi setelah jumpa.